Kita ke informasi lainnya, mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Mahfud MD melaporkan akun Twitter Kakek Kampret atas pencemaran nama baik.
Mahfud tersinggung dengan pernyataan yang menyebutkan atau mengarahkan pengguna Twitter bahwa ia menerima mobil dari hasil korupsi, padahal ia menyatakan ia pegiat anti korupsi.
Menurut Mahfud, cuitan tersebut merupakan hinaan dan tidak masuk akal karena calon wakil bupati yang dimaksud maju setelah ia selesai menjabat di MK. Justru saya ingin ada Toraja. Iya, orang yang tersinggung Toraja kalau di
Meski ia tinggal di Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, pelaporan dilakukan di Polres Klaten, Jawa Tengah untuk memberi contoh publik bahwa pelaporan UU ITE bisa dilakukan di mana saja.
Kapolres Klaten memastikan jejak digital tak akan bisa hilang dan bisa dilacak.
Ia juga menyatakan Polri siap melayani bila muncul laporan-laporan serupa dari masyarakat seperti laporan Mahfud MD.
Justru saya ingin ada presiden.
Iya, orang yang tersinggung lapor aja kalau diperlakukan sewenang-wenang.
Orang takut pada presiden.
Saya membuat presiden karena selama ini saya tanya ke Polres-Polres di berbagai tempat tuh enggak banyak Pak yang melapor.
Nah, saya mau memberi contoh bahwa Polres di mana pun Anda bisa ngelapor. Ini presiden.
Artinya orang tersinggung sedikit dengan Ndak.
Ini tidak tersinggung sedikit, harus dia muncul ke publik.
Ini tidak membuat kami sibuk, ini menjadi tugas, tantangan tugas tersendiri bagi kami untuk mengungkap kasus ini biar segera.